Badan Pusat Statistik mencatat Agustus 2018 terjadi deflasi sebesar 0,05%.
Angka ini berbalik arah dari bulan sebelumnya, yaitu inflasi sebesar 0,28%.
BPS menjelaskan inflasi dari Januari hingga Agustus 2018 sebesar 2,13 persen.
Dan inflasi secara tahunan 3,2%.
Sementara pada Agustus 2018 terjadi deflasi sebesar 0,05%.
Deflasi ini mengikuti tren tahun sebelumnya.
Pada Agustus 2017 terjadi deflasi 0,07%.
Komoditas yang menjadi kontributor utama deflasi berasal dari bahan pangan seperti telur ayam ras yang deflasi di 62 kota.
Dan memberi andil 0,06% ke deflasi.
Selain itu masih terdapat inflasi di beberapa kelompok pengeluaran yang disumbangkan oleh kelompok pendidikan, rekreasi, dan olahraga.